Kelihatannya masa depan gadis ini sangat cerah. Dia

Di, Di. Ini maksudnya apa, Di? Oh, ini orang-orang.

Kenal ini, teman Papa di kantor. Marni. Ma, Benny ke sini cuma untuk main-main kok.
Saya Benny. Apa kabar? Marni, baik. Ya udah, silakan, silakan duduk loh. Biar

Sama istri lu ada yang gak beres.
Ngapain sih ke sini? Mau ke rumahnya Simba, memasang susuk buat.
Kamu. Enggak mau ah, Kang. Harus mau. Katanya kamu cinta.
Sama aku. Kang. Marni, semenjak kita ditinggal.
Sama orang tua kamu, kehidupan kita tuh selalu miskin.
Nah, dengan cara ini.
Kita dapat merubah.
Masa depan kita. Silakan masuk. Silakan.
Kalian duduk. Ada keperluan apa? Saya mau
Minta tolong, Mbah, supaya istri saya tambah cantik.
Iya. Apa pun syaratnya akan saya laksanakan, Mbah.
Kelihatannya.
Masa depan gadis ini sangat.
Dia sangat setia sama
Tenang, Man. Apa yang kalian mau sudah didapat.
Ingat, syarat-syaratnya jangan dilanggar.
Jangan membunuh orang.
Kita pergi dari sini.
Cepat kita pergi dari sini.
Dan jangan pernah melihat di belakang ya.
Kurang deh kayaknya.
Kotanya. Emangnya nggak dikasih tau dulu apa sebelumnya? Namanya juga tugas, Ma.
Harus aku jalanin. Iya juga sih. Kamu nggak keberatan kan kalau aku pergi? Cuma satu minggu kok. Papa.
Nih, ya nggak apa-apa lah. Namanya juga istri, kan harus ngedukung karir suaminya. Ya kan? Makasih ya, Ma.
Oh ya, baju aku udah dimasukin semua. Udah nih.
Papa hati-hati ya. Ini jaketnya jangan sampai dicopot, biar nggak masuk angin, ya. Makasih ya.
Ya udah. Aku berangkat dulu ya. Iya, Pak. Kamu jaga rumah baik-baik ya.